Polemik mengenai kenaikan tarif masuk Pulau Komodo dan Pulau Padar.
Di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur terus berlanjut.
Meski telah berlaku sejak 1 Agustus lalu,
Kebijakan ini masih menuai protes dari sejumlah pelaku usaha wisata lokal.
Dan berdampak pada wisatawan yang datang.
Menanggapi polemik berkepanjangan ini,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Meminta semua pihak menahan diri dan berpikir sejuk.
Demi kepentingan kebangkitan pariwisata dan ekonomi kreatif.
Ia menyebut jangan sampai polemik ini menimbulkan narasi negatif.
Dan berdampak pada menurunnya jumlah wisatawan yang berkualitas dan berkelanjutan di sana.
Menurut Sandi, langkah ini merupakan penataan yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk dijaga dan dirawat dengan baik sesuai dengan arahan Presiden Joko Widodo.
Demi menggerakkan ekonomi dan meningkatkan kunjungan di Labuan Bajo.
Ia mengapresiasi aspirasi dari berbagai pihak yang kemudian akan dikoordinasikan.
Ya, tentunya masukan, aspirasi, pendapat, pandangan dari pemangku kepentingan akan terus kami tampung dan tim yang dibentuk di bawah koordinasi Kemenparekraf dengan semua pemangku kepentingan termasuk Badan Otorita Labuan Bajo Flores juga dikoordinasikan dengan Pak Vincentius Jemadu, putra asli Labuan Bajo sebagai Deputi Bidang Pengembangan Destinasi.
Dan infrastruktur akan kami tampung dan menjadi bahan masukan.
Ada sosialisasi dan edukasi yang diperlukan agar kebijakan ke depan.
Selalu beriringan antara fungsi konservasi dan peningkatan ekonomi.
Dan kesejahteraan masyarakat tentunya kami akan optimalkan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuhan memberkati kita semua.
Sebelumnya, polemik tentang kenaikan tarif ini membuat sejumlah pelaku usaha wisata Labuan Bajo.
Melakukan mogok kerja dan berdampak pada terlantarnya wisatawan yang tiba di Bandara Komodo, Labuan Bajo.
Sementara itu, pemerintah Kabupaten Manggarai Barat menyatakan telah mengantisipasi kondisi ini.
Dengan menyediakan bus dinas untuk transportasi wisatawan dari bandara menuju hotel.

Dan akibatnya bisa menelantarkan para pariwisatawan yang berada di bandara.
Contohnya seperti sekarang ini jalannya macet.

Kami pastikan seluruh pelayanan ya berjalan dengan prima.
Begitu ada kesulitan transportasi di bandara,
Pemda mengambil alih peran itu, menyiapkan kendaraan.
Walaupun kendaraan dinas, bis, prinsipnya tidak boleh ada tamu satupun.
Yang terlantar karena ketiadaan transportasi.
Di sisi lain, aksi mogok kerja ini berbuntut pada penangkapan sejumlah peserta aksi.
Oleh kepolisian setempat.
Polisi mengatakan aksi ini mengganggu Kamtibmas karena dilakukan di depan Bandara Komodo.